Daerah Istimewa Yogyakarta. Wahyu berjualan es dawet mengenakan kostum kesatria baja hitam. Ide ini datang ketika usahanya lesu akibat pandemi.
Wahyu lalu mencoba menarik minat pembeli dengan cosplay.
Ia memilih kostum Kesatria Baja Hitam, superhero favoritnya sejak kecil.
Sebetulnya ada sih, ada beberapa kostum yang lain yang dipakai.
Tapi kan lebih enak pakai yang baja hitam ini.
Kalau dulu ya masih kecil ya suka sama si bajai hitam ini.
Ya, tetap suka.
Wahyu membeli kostum Kesatria Baja Hitam dengan harga Rp700.000.
Harga yang lumayan tinggi menurut Wahyu.
Tetapi penampilannya sebagai kesatria baja hitam bisa membuat warung es dawetnya laris lagi.
Wahyu juga dikenal di media sosial karena pembelinya sering mengajak berfoto.
Edo Nurgantara, Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.